Total kebutuhan ASN tahun 2004 sebanyak
Juta yang diperuntukkan bagi.
Pemerintah pusat sebesar lebih dari 429 ribu.
Dan pemerintah daerah sebesar lebih dari 1,8 juta.
Termasuk untuk memenuhi ASN di Ibu Kota Nusantara.
Geseran ASN ke sini, dari Hankam ke sini.
Itu sudah bisa dimulai bulan Juli.
Pelan-pelan, ini kerja.
Tapi harus dimulai, dimulai, dimulai, dimulai.
Persiapan pemindahan aparatur sipil negara ASN.
Ke Ibu Kota Negara atau IKN.
Saat ini pemerintah membuka 71 ribu lebih.

Untuk ditempatkan di IKN Nusantara.
Pemindahan ibu kota negara dari Jakarta ke IKN Nusantara di Kalimantan.
Makin serius dilakukan pemerintah.
Sebanyak 71.643 aparatur sipil negara ASN baru.
Akan ditempatkan di ibu kota Nusantara.
Jumlah ini terbagi menjadi dua kelompok.

Dan 57.529.

Dengan Perjanjian Kerja atau PPPK.
Menurut Menteri Pemberdayagunaan Aparatur Negara
Dan Reformasi Birokrasi Menpan RB.
Abdullah Azwar Anas, formasi rekrutmen ini.
Akan disesuaikan dengan kebutuhan masing-masing.
Kementerian lembaga yang akan berkantor di IKN.
Jadi ini formasi untuk instansi pusat.
Misalnya Kementerian Kesehatan, Kementerian Pendidikan.
Dan ke seluruh kementerian yang lain.
Mereka kita minta mengusulkan formasi untuk ke IKN.
Jadi di samping mereka akan pindah.
Sekaligus sekarang juga disiapkan formasi oleh Bapak Presiden.
Talenta-talenta digital untuk direkrut ke IKN.
Secara keseluruhan, ada 2,3 juta formasi CPNS 2020.
Rinciannya 429.183 formasi untuk instansi pusat.

Dan 6.027 formasi lainnya untuk sekolah kedinasan.
Menpan RB mengklaim ini adalah yang terbesar.
Sejarah panjang rekrutmen ASN di Indonesia.
Kemenpan RB juga tengah menggodok skema pemberian tunjangan khusus.
Untuk ASN yang pindah pertama ke IKN.
Para ASN pionir ini akan mendapatkan sejumlah keuntungan.
Antara lain fasilitas satu unit apartemen untuk tempat tinggal.
Hingga tunjangan khusus yang disebut dengan tunjangan pionir.
Kementerian Pan-RB sendiri telah menyiapkan rincian.
Juga akan mendapat fasilitas satu unit apartemen untuk dihuni.
Yang diprioritaskan untuk ASN yang telah berkeluarga.
Secara keseluruhan, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
PUPR akan menyiapkan 47 tower hunian ASN dan Hankam.
Dalam satu tower terdapat 60 unit dengan luasan kurang lebih 98 meter persegi per unit.
Presiden Joko Widodo menargetkan 47 tower hunian ASN di IKN akan selesai.
Saya ke sini salah satunya untuk memastikan bahwa tower untuk ASN kita.
Untuk Hankam itu bisa selesai dengan tepat waktu.
Nanti di bulan Juli akan selesai 12 tower.
Kemudian September 21 berarti 3.
Tiga ditambah November 14, berarti.
Selesai kira-kira di akhir November.
Sehingga pergeseran ASN ke sini, dari Hankam ke sini, itu sudah bisa dimulai bulan Juli.
Pelan-pelan, ini kerja masih jangka panjang, tapi harus dimulai.
Saat ini proses pembangunan tahap pertama IKN sudah mencapai
Pemerintah memastikan Ibu Kota Nusantara siap huni pada tahun ini.
Tim Liputan, Kompas TV.
Aparatur Sipil Negara atau ASN akan dipindah secara bertahap ke Ibu Kota Negara Nusantara atau IKN.
Mulai tahun ini, pemerintah mulai mempersiapkan aturan hingga fasilitas penunjang untuk produktivitas ASN di IKN.
Kata para ASN dan apa harapannya setelah nanti dipindah dan menetap di IKN?
Perpindahan aparatur sipil negara atau ASN ke Ibu Kota Nusantara atau IKN akan mulai dilakukan pertengahan tahun ini.
Otorita IKN memastikan fasilitas bagi ASN IKN mulai dari hunian, pendidikan, hingga kesehatan akan siap manakala pemindahan ASN berlangsung.
RBPN berharap agar fasilitas penunjang bisa lengkap sebelum pemindahan.
Tak hanya kebutuhan dasar, salah satu yang harus benar-benar siap menurut Ayu adalah aspek kesehatan dan pendidikan.
Semoga pembangunan IKN ini ya berjalan sesuai dengan rencana pemerintah, jadi pusat pertumbuhan ekonomi baru.
Dan kita sebagai ASN yang nantinya mungkin akan dipindah ke sana, harapannya emang ada kepastian lah.
Kepastian terkait dengan tempat tinggal, kemudian akses terhadap berbagai macam seperti kayak kesehatan, fasilitas pendidikan, dan lainnya. Itu sih harapannya.
Akses yang pasti harus ada ya semua kebutuhan basic lah ya, kebutuhan dasar manusia pada umumnya pasti harus ada di sana.
Kesehatan yang pasti, pendidikan, kesehatan, hiburan juga.
Gitu kan. Kemudian transportasi yang baik dan smart city lah yang diharapkan seperti itu.
Sementara Ragil Prianta, ASN dari kementerian yang sama, mengaku siap pindah ke IKN sesuai dengan arahan dan janji sebagai ASN yang bisa ditempatkan di mana pun.
harapannya adalah ketika nanti kita berada di ikn kita bisa memberikan kontribusi juga terhadap instansi ataupun negara kita
karena kita bisa berhasil mencapai yang kita inginkan kita bisa mencapai yang kita inginkan kita bisa memberikan kontribusi juga terhadap instansi ataupun negara kita karena
Mau tidak mau kita adalah aparatur sipil negara yang memang sudah dijanji di awal bahwa kita bisa ditempatkan di mana pun gitu.
Even saya sebenarnya baru 2 tahun di Jakarta, sebelumnya saya mengabdi di Sulawesi Utara 10 tahun, tapi ketika nantinya memang akan ada wacana dipindahkan, it's okay gitu.
Karena ya kita tidak bisa memilih karena itu kan sudah ketentuan dari instansi gitu ataupun ketentuan dari pimpinan-pimpinan kami gitu.
Kalau saya sih menanggapinya secara positif seperti itu. Dan ketika
Kami sudah menanggapi secara positif ya, semoga di sana terkait fasilitas, prasarana gitu juga diperhatikan seperti itu.
Website resmi Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi menyebut secara intensif mempersiapkan proses pemindahan ASN ke IKN Nusantara.
Mulai dari SDM hingga ke tata kelola pemerintahannya.